Bagi penyandang difabel netra seperti orang tak bisa melihat total dan kelompok low vision.
Ada kesulitan untuk menjaga jarak dalam menerapkan protokol kesehatan.
Salah seorang difabel netra ialah Nono Suwarna.
Pria berusia 56 tahun ini merupakan seorang pegawai Kementerian Sosial.
Yang memiliki jabatan fungsional pekerja sosial madya.
Di Balai Rehabilitasi Sosial Penyandang Disabilitas Sensorik Netra Wyataguna, Bandung.
Selain memberikan pelayanan langsung kepada penerima manfaat,
Ia juga bertugas sebagai instruktur kesenian tradisional seperti gamelan, degung, dan laras salendro.
Namun saat pandemi ini aktivitasnya ialah membuat laporan konseling.
Dan perkembangan para penerima manfaat selama berada di rumah.
Meskipun dengan keterbatasan penglihatan, Nono menceritakan tetap berusaha menerapkan protokol kesehatan.
Meskipun ada kesulitan untuk menjaga jarak saat berada di tengah masyarakat.
Menurutnya banyak.
Masyarakat yang berinisiatif untuk membantu dengan cara langsung menuntun sehingga kontak fisik tidak terhindarkan. Karena sesungguhnya sebetulnya kita mampu, Mbak, gitu. Hanya kalau memang.

Selalu pakai sarung tangan misalnya. Ada orang menuntun, kita harus megang orang itu kan tetap sarung tangan yang kita pakai. Gitu, Mbak. Gitu.
Kemudian kita juga pakai tongkat putih kan, jadi tongkat itu alhamdulillah bisa menolong kita.
Hal yang sama juga disampaikan oleh Putra Wiwoho.
Putra adalah seorang pegawai Kementerian Sosial yang memiliki jabatan fungsional pekerja sosial ahli.
Di Balai Rehabilitasi Sosial Penyandang Disabilitas Sensorik Netra Wyataguna.
Ia menuturkan aktivitas mencuci tangan dan memakai masker adalah anjuran protokol kesehatan yang mudah dilakukan.
Namun menjaga jarak bagi difabel netra merupakan sesuatu yang agak sulit dilakukan.
Sebab difabel netra ada kalanya membutuhkan bantuan untuk dituntun ketika diarahkan ke suatu tempat yang belum ia kenal.
Ya, sebenarnya dikatakan sulit juga memang sulit.
Karena kami kan harus setidak-tidaknya kalau low vision pun harus butuh bantuan orang dengan dipegang.
Dan lain-lainnya. Nah, akhirnya kita memang harus meminimalisir.
Kalau misalnya hand sanitizer ya kita harus di tas kita pakai punya hand sanitizer gitu ya.
Terus kita pakai masker, tetap kita pakai masker.
Nah, untuk menjaga jarak kita tetap usahakan kita menjaga jarak.
Tapi kalau memang dalam waktu-waktu tertentu kita harus misalnya dekat dan bersentuhan dengan orang, ya segeralah hand sanitizer dipakai dengan cara-cara yang elegan lah.
Dalam artian jangan di depan orangnya atau bagaimana.
Tapi yang jelas tetap kita patuhi protokoler yang ada untuk saat-saat pandemi seperti ini.
Menjalankan protokol kesehatan agar terhindar dari COVID-19, yakni mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak,
Merupakan cara untuk membentengi diri dari virus corona saat berada di luar rumah.
Mita Handayani, Kavijati, Bandung.